Untuk di venue-venue pertandingan itu sudah dilakukan.
Namun sampai dengan hari ini yang belum datang peralatan yaitu boccia.
Sementara yang lain sudah ada di dermaga, tinggal untuk dipasang.
Hotel-hotel yang akan kami gunakan, akomodasi yang akan kami gunakan.
Itu telah mendapat rekomendasi dari NPSI Pusat bahwa hotel-hotel ini layak digunakan oleh teman-teman.
Dengan kecacatan seperti begini, dengan difabel seperti begini.
Sedangkan untuk transportasi, mulai hari ini bis bis kita mulai dimodifikasi.
Untuk menggunakan kursi roda dan beberapa yang lain untuk yang atlet yang biasa.
Papua tunggu kedatangan teman-teman kontingen dari seluruh Indonesia.
Papua aman, Papua ramah disabilitas, sukses Peparnas, sukses untuk Indonesia.